Ya, kasus facial cleft pada Tutik Handayani diakui oleh tim dokter Rumah Sakit Universitas Airlangga adalah kasus yang paling parah.
Pasalnya, Tutik baru dioperasi saat usianya sudah menginjak 16 tahun.
Meski begitu, tim dokter tidak menyerah.
Pasca operasi, gadis asal Lumajang ini terlihat lebih percaya diri.
Nah, bagaimana kondisi terkini Tutik Handayani?
Berikut liputan koresponden kami, Gita Gowinda.
Di ruang rawat inap Rumah Sakit Universitas Airlangga inilah Tuti Handayani.
Gadis 16 tahun asal Lumajang yang menderita facial cleft.
Dan sampai dengan saat ini Tuti setelah menjalani operasi tahap awal untuk bagian wajahnya.
Kini terlihat Tuti sudah mulai kondisinya stabil.
Kita akan lihat bagaimana kondisinya.
Oke, Ibu gimana Bu kondisinya Tuti setelah operasi?
Sudah agak lumayan, tidak seperti yang kemarin.
Ibu sudah bahagia ya?
Sudah sehat, Tuti?
Ya, agak lumayan, tapi masih nggak enak badan.
Tuti, apa sih yang dirasakan sekarang?
Ya, ya.
Tapi masih sakit.
Kakak ya.
Ini bentar lagi Tuti mau pulang ya, 2 hari lagi ya?
Nanti mau ngapain sih kalau di rumah?
Ya, mau istirahat sama ketemu teman-temanku.
Ketemu teman-teman mau main apa sih?
Tidak cuma ngobrol saja.
Tuti punya cita-cita apa nanti kalau udah gede?
Ya, kalau gak jadi ustazah.
Jadi bikin baju punya gitu.
Oh, kalau nggak jadi usaha bikin baju.
Semoga cepat sembuh ya Tuti ya.
Ya, untuk saat ini.
Untuk Tuti Handayani memang sudah menjalani untuk operasi tahap awal.
Namun memang untuk proses penyembuhan Tuti Handayani secara total.
Ini memang masih membutuhkan tahap-tahapan operasi selanjutnya.
Dokter menyatakan bahwa Tuti ini akan menjalani operasi.
Mungkin kemungkinan akan 2 tahun sampai dengan 3 tahun mendatang.